Kasus penculikan dan pembunuhan bocah karena tersangka tergiur iklan jual organ mengejutkan publik.
Pertanyaannya muncul, bagaimana kedua tersangka yang di antaranya masih di bawah umur dengan mudah tergiur iklan jual organ?
Tim CNN Indonesia pun menelusuri kasus ini.
Januari lalu atau Minggu sore, di lokasi inilah detik-detik MS menjadi korban penculikan daripada AD.
Dan berkat rekaman CCTV yang ada di minimarket ini, proses penculikan itu diketahui.
CCTV minimarket di Jalan Batua Raya, Kecamatan Panakukang, Makassar, Sulawesi Selatan merekam ketika tersangka AD menjemput korban MS.
Dari pemeriksaan polisi terungkap ketika kejadian tersangka AD melihat korban MS dan temannya sedang menjadi tukang parkir.
Tersangka kemudian menjanjikan memberikan uang jika korban mau membantunya membersihkan rumah.
Dan tanpa curiga, MS lalu mengikuti tersangka yang juga masih tetangga korban.
Lelaki MA mengajak korban dengan membawa korban ya dengan menggunakan sepeda motor.
Dengan alasan akan memberi upah Rp50.000 untuk membersihkan rumah.
Usai menjemput korban, selanjutnya tersangka membawa korban ke rumah Ade yang hanya berjarak 1 km dari minimarket lokasi penculikan.
Di lokasi inilah pembunuhan korban MS terjadi.
Culik MS korbannya. Keduanya lalu pergi ke rumah AMF di Jalan Ujung Bori. Ketiganya lalu ke rumah ini di Jalan Borong 2. Dan di
Salah satu ruangan, tepatnya di lantai.
Lantai 1 ini diduga menjadi salah satu lokasi.
Eksekusi yang dilakukan AD bersama AMF terhadap korbannya MS.
Ya, inilah suasana dari rumah Ade.
Salah satu dari dua remaja tersangka pelaku pembunuhan terhadap MS.
Nah, rumah ini Selasa sore hancur.
Karena keluarga, kerabat dari MS tidak sanggup lagi menahan amarah.
Namun ternyata menjual organ tidak semudah seperti yang dipikirkan oleh kedua tersangka.
Dari keterangan polisi, usai membunuh, komunikasi dengan penadah organ di internet terputus.
Hal ini juga dipastikan oleh hasil pemeriksaan polisi.
Bahwa kedua tersangka yang berusia 17 dan 18 tahun bukanlah bagian jaringan jual beli organ.
Keduanya hanya terpengaruh konten negatif internet, yakni iklan jual organ.
Usai gagal menjual organ korban,
Kedua tersangka akhirnya membuang jenazah bocah MS di sekitar jembatan Nipa-Nipa Makassar.
Yang berjarak 5 km dari lokasi pembunuhan.
Di sinilah jembatan yang dekat dengan Waduk Nipa-Nipa di daerah Moncongloe, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.
Yang menjadi saksi bisu dibuangnya mayat.
Dan MS dibuang tepat di bawah jembatan ini.
Jamaluddin Daeng Tapa, kakek korban mengungkapkan kronologi akhirnya jenazah MS ditemukan.
Jamaluddin menceritakan bagaimana tersangka akhirnya mengakui perbuatannya dan menunjukkan lokasi jenazah korban.
Ini yang sekalinya itu betul yang mencuri itu dewa kakek itu terus menangis.
Akhirnya banyak orang, saya tanya dulu, di mana kau yang menceng Sadewa?
sejalan dengan polisi kriminal lawan universitas negeri makassar heri tahir juga yakin bahwa tersangka
Sejalan dengan polisi,
Kriminolog.
tersebut akan menangis
tersebut akan menangis
Heri Tahir juga.
Yakin bahwa tersangka.
Hanyalah terpengaruh konten negatif internet.
Meski demikian, Heri Tahir mengungkapkan proses hukum tersangka tetap dilakukan dengan mempertimbangkan tersangka yang masih berusia 18 dan 17 tahun.
Tapi meskipun misalnya anak itu diancam pidana 7 tahun ke atas.
Tetapi sekali lagi kita harus tahu bahwa seorang anak tidak boleh dijatuhi hukuman mati dan tidak boleh dijatuhi hukuman seumur hidup.
Karena dalam prinsip sidang pidana itu memberikan yang terbaik bagi anak. Ya.
Lebih lanjut, kriminolog Heri Tahir mengungkapkan kasus ini menjadi bukti bahwa masyarakat dan pemerintah memiliki pekerjaan rumah untuk melindungi masyarakat.
Khususnya anak-anak dari konten negatif internet.
Terlebih tidak sedikit konten negatif internet yang memicu tindak kejahatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.